4 bulan usahanya tutup akibat kebijakan PSBB pandemi COVID-19.
Maret tahun ini kami harus tutup.
Kemarin tahun ini kami harus tutup, jadi tempat wisata kami tutup selama 3 bulan lebih.
Kemudian boleh buka, kemudian September lalu yang di Jakarta dan Bogor kan harus tutup lagi.
Selama sebulan. PSBB kedua ini ya, PSBB kedua.
Sekarang alhamdulillah sudah boleh buka lagi.
Cuman kalau kita hitung tahun ini tuh kita tutup 4 bulan lebih.
Semua biaya tetap keluar.
Kita tetap bayar listrik, tetap bayar PBB, tetap bayar overhead.
Tapi nggak ada pemasukan selama 4 bulan.
Begitu pula yang dialami dengan pengusaha hotel Sona Maesana.
Ia menyebut tingkat okupansi hotel di masa pembatasan kegiatan masyarakat menurun hingga 70%.
Demi menjaga keberlangsungan roda perekonomian.
Ia melakukan penyesuaian dan adaptasi di era kebiasaan baru.
Pandemi ini juga menggiringnya untuk melakukan strategi baru secara digital untuk menarik konsumen.
Karena satu hal yang pasti itu yang sangat berpengaruh adalah turunnya occupancy rate dan penggunaan dari fasilitas yang kita miliki, yang hotel jual.
Karena dengan adanya COVID, apalagi pertama itu adanya PSBB, itu pergerakan manusianya kan.
Memang dibatasi, bisa di atas 70% ya.
tujuh puluh sampai sepuluh
Ya, karena terakhir aja occupancy rate kita pakai gambaran occupancy city occupancy rate.
Jadi bukan hotel occupancy rate.
City occupancy rate itu normalnya sebelum COVID itu bisa di 50-60%.
Nah, kemarin pada saat COVID pandemi ini terjadi awal-awal itu bisa mungkin bisa single digit ya, bisa.
Kita selama masa pandemi ini kita terus menggenjot aktivasi digital.
Jadi kita sering mengadakan event-event yang sifatnya men-reach customer kita itu melalui digital, seperti kita bikin Sunan Institute.
Jadi kita berikan seperti acara seminar dan workshop. Waktu itu kita pernah juga mengundang Pak Wali Kota dan Ibu Gubernur Jawa Tengah.
Itu semata-mata hanya untuk menjaga eksistensi dari The Sunan Hotel Solo sendiri.
Tapi untuk menjalankan roda bisnis ini.
Kita memang melakukan beberapa terobosan juga, Mbak Egit, seperti.
Karena hotel kami ini kan selain yang kita jaga occupancy rate-nya.
Itu penggunaan fasilitas banketnya, ruangan serbagunanya untuk di beberapa event. Nah.
Menurut pelaku industri Hotel Rucita Permatasari, kesehatan dan keselamatan adalah prioritas utama.
Pihaknya secara ketat melakukan penerapan standar protokol kesehatan COVID-19.
Serta edukasi kesehatan kepada staf hingga pengunjung hotel.
Dari pihak perhotelan sendiri, kita termasuk Amithya sangat-sangat mengikuti aturan dan anjurannya itu.
Dimulai dari staff kita, kita memulai dari staff kita sendiri untuk menjaga kesehatan.
Dan kita juga melakukan setiap 2 minggu seluruh staf saya swab. Kita lakukan swab.
Agar meyakinkan customer juga untuk tidak perlu khawatir walaupun di masa pandemik ini untuk staycation.
Dan selain itu kita juga memberikan edukasi bahwa memang kebiasaan ini yang biasanya tidak biasa memakai masker.
Kita saling toleran untuk mengingatkan.
Meski masih berada dalam gempuran wabah COVID-19.
Perubahan aktivitas dan perilaku masyarakat serta teknologi menjadi kunci dalam memasuki masa kenormalan baru.
Agar usaha pariwisata bisa bangkit dari keterpurukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.